Satu tahun kasus penyiraman air keras kepada penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Polisi tidak kunjung menemukan para pelakunya.
Pusat Kajian Anti Korupsi Universitas Gajah Mada menilai.
Penegak hukum bukannya tidak mampu, namun dinilai tidak mau menyelesaikan kasus ini.
Presiden Joko Widodo juga dianggap tidak memprioritaskan kasus ini.
Padahal masyarakat sipil anti korupsi sudah mendesak presiden untuk membentuk tim independen.
Pembentukan tim independen bukanlah hal baru karena pernah dibentuk dalam kasus lain.
Seperti pada kasus mafia hukum dalam kasus Gayus Tambunan.
Dan tim independen kasus Senturi atau yang biasa dikenal dengan tim 8.
Pukat UGM menegaskan tidak terungkapnya kasus Novel Baswedan menjadi simbol kalahnya KPK dan pemberantasan korupsi.
Melihat ini adalah prioritas yang mestinya ditangani oleh Presiden karena sudah berlarut-larut.
Tetapi boleh jadi lembaga kepresidenan melihat bahwa ini tidak prioritas.
Sehingga bagi lembaga kepresidenan, penyidik di kepolisian yang menangani perkara ini masih diberikan waktu, kita nggak tahu sampai kapan.
Ya, paling tidak presiden memberikan deadline kepada polisi itu jauh lebih baik.
Misalnya polisi satu bulan lagi harus ada kesimpulan, kalau tidak kami ambil alih.
berita terkini mengenai cuaca relaks cover